Mantan bintang NBA Tony Parker membawa api Olimpiade melalui jalan-jalan di pusat kota Marseille. Yeah.
Api Olimpiade telah sampai di kota Marseille, Perancis.
Mantan pemain NBA Tony Parker mendapat kesempatan untuk membawa obor api Olimpiade dengan berkeliling di pusat kota Marseille.
Masyarakat Marseille yang berkumpul di pinggir jalan memberikan dukungan kepada Parker dengan memberikan semangat saat Parker berlari.
Obor Olimpiade memulai perjalanan selama 11 minggu di seluruh negeri dengan sekitar 10.000 pembawa.
Melewati lebih dari 450 kota hingga upacara pembukaan Olimpiade di Paris pada 26 Juli.